Saudara, empat Menteri Jokowi hadir di Mahkamah Konstitusi untuk memberi keterangan di sidang sengketa hasil Pilpres.
Menyusul nama Presiden Jokowi yang sering disebut Timnas Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud sejak awal sidang.
Apa saja keterangan penting dari para menteri di sidang MK?
Lengkapnya kami hadirkan berikut ini di catatan Kompas TV.
Bukan sekali nama Presiden Joko Widodo disebut-sebut dalam sidang sengketa hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Kuasa hukum Timnas Amin menuding ada intervensi presiden di Pilpres 2024 yang membuat.
Perolehan suara pasangan Prabowo Gibran meroket, salah satunya lewat penyaluran bansos.
Sementara tim hukum Ganjar Mahfud menduga Presiden Jokowi melakukan nepotisme di Pilpres.
Untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran satu putaran.
Nama Jokowi disebut di sidang Mahkamah Konstitusi.
Menghadirkan empat menteri, antara lain Menko PMK Muhadjir Effendy, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Salah satunya Menteri Perekonomian Airlangga Hartarto yang ditanya Ketua MK Suhartoyo.
Soal pernah atau tidak ada pesan dari Presiden Jokowi soal nuansa sensitif pembagian bansos jelang pemilu.
Erlangga menegaskan tak ada ekstra program terkait pemilu.
Khususnya di era menjelang pemilu itu.
Bapak-bapak dan ibu-ibu, apakah di forum itu ada tidak pesan-pesan dari Presiden?
Ataupun usulan dari para menteri bahwa hal yang demikian itu ada nuansa-nuansa yang sensitif.
Yang kemudian harus dicermati.
Kembali lagi sampaikan oleh Bu Mensos bahwa ini program yang sifatnya selalu bulanan.
Jadi tidak ada ekstra program yang terkait dengan pemilu, tidak ada sama sekali.
Karena putusan MK bersifat final dan mengikat, mengandung konsekuensi tidak hanya pada pemohon dan masyarakat luas.
Tetapi juga pada kehormatan hakim dan marwah MK sebagai benteng terakhir keadilan berdemokrasi.